Indikasi dukungan Partai Golkar kepada Basuki Cahayapurnama atau Ahok dalam Pilkada DKI Jakarta mendatang semakin kuat setelah pelaksana tugas Ketua DPD Partai Golkar DKI Jakarta, Yoris Raweyai menyatakan perihal dukungan itu.
Yoris juga menegaskan bahwa Partai Golkar akan mendeklarasikannya pada hari Selasa 14 Juni ini.
Ya, dan kini kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Gita Miningrum.
Ia akan melaporkan seputar rencana Partai Golkar mendukung Ahok di Pilkada DKI.
Ya, selamat pagi Gitami. Gitami, kalau kita lihat bagaimana konstelasi dukungan partai politik di Pilkada DKI Jakarta ini?
Ya, selamat pagi Alfian. Memang Pilkada DKI Jakarta semakin dekat tahun 2017.
Saat ini sudah mulai memasuki tahapan Pilkada DKI 2017 dan semakin panas pula.
Kondisi perpolitikan yang ada di DKI Jakarta, terutama yang berkaitan dengan bakal calon gubernur DKI Jakarta, yaitu Basuki Cahayapurnama.
masuki cahaya purnama
Sampai saat ini sudah ada beberapa partai yang menyatakan akan mendukung Ahok pada Pilkada 2017.
Di antaranya Partai Nasdem dan juga Partai Hanura.
Dan saat ini yang sedang beredar isu juga dikatakan Partai Golkar akan mendukung Ahok pada Pilkada 2017.
Tapi sampai saat ini belum ada pernyataan resmi dari Partai Golkar.
Karena rencananya Partai Golkar baru akan mengumumkan pernyataan resmi siapa yang akan didukung pada Pilkada DKI 2017 nanti pada tanggal 9.
Memang sudah ada pernyataan dari PLT DPD DKI Jakarta.
Maksud saya DPD Partai Golkar.
Namun itu bukan merupakan pernyataan resmi dari Partai Golkar.
Nah, memang jika Partai Golkar kemudian ikut bergabung dengan Partai Nasdem dan Partai Hanura untuk mendukung Ahok pada Pilkada 2017.
Ini semakin terbuka peluang Ahok untuk maju dengan jalur partai pada Pilkada DKI 2017.
Karena Ahok sudah mengumpul dengan begitu, dengan bergabungnya Partai Golkar.
Maka sudah terpenuhi 22 kursi yang menjadi persyaratan bagi bakal calon untuk maju pada Pilkada DKI 2017.
Di mana dengan rincian saat ini Partai Nasdem memiliki 5 kursi di DPRD DKI Jakarta.
Partai Hanura 10 kursi.
Dan jika Golkar bergabung, maka dengan jumlah kursi 11 kursi, maka akan terpenuhi 26 kursi.
Mengantarkan Ahok dengan jalur partai pada Pilkada DKI 2017 nanti.
Sejauh ini tapi kita tahu bahwa Ahok akan maju melalui jalur independen.
Kalau kemudian hitung-hitungannya nanti Partai Golkar akan memberikan dukungan.
Kalau Anda katakan tadi tanggal 19 Juni.
Apa sebetulnya keuntungannya bagi Ahok?
Karena toh dia juga akan maju melalui jalur independen.
Di sini memang.
Untuk keuntungan dari Ahok maupun dari partai sendiri.
Kalau dari partai akan sangat jelas dukungannya jika mendukung Ahok pada Pilkada DKI 2017.
Yaitu kemungkinan elektabilitas partai mereka semakin tinggi.
Karena mereka juga mendukung Ahok yang memiliki elektabilitas tinggi.
Dan memang Ahok ini sendiri sampai saat ini surveinya cukup tinggi.
Dengan berbagai gebrakan yang dilakukan untuk DKI Jakarta.
Untuk itulah ini sangat menguntungkan.
Pastinya pada bagi partai.
Politik yang mendukungnya.
Namun untuk bagi Ahok sendiri juga ini sangat menguntungkan.
Karena jika nanti Ahok benar-benar terpilih pada Pilkada DKI 2017.
Dengan partai-partai yang mendukungnya.
Nanti pada masa pemerintahannya di DKI Jakarta.
Untuk periode yang kedua pastinya akan lebih baik lagi.
Terutama dalam pengambilan keputusan.
Yang di mana saat ini yang kita ketahui.
Bahwa hubungan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Ini kurang membaik.
Namun jika dengan dukungan-dukungan dari partai-partai besar.
Terutama dari Partai Golkar.
Yang saat ini hubungannya kurang baik dengan
Dengan Ahok kemungkinan pada tahun dua ribu.
Jika Ahok terpilih.
Hubungan ini semakin baik.
Dan terutama keputusan-keputusan yang dia ambil.
Ataupun kebijakan yang diambil oleh Gubernur DKI Jakarta.
Nanti jika Ahok terpilih pada 2017.
Ini akan semakin didukung oleh partai politik.
Baik, terima kasih.
Gita Winingrum.
Melaporkan langsung dari Balai Kota DKI Jakarta.